Ada apa, Beb?
Indri hamil, Beb.
Masih kecil udah bisa punya anak.
Kita kapan, Beb?
Ini benar-benar keterlaluan.
Tadinya gue malu.
Tapi sekarang gua murka.
Rijal nggak bikin lagi, Mak.
Mau bikin kapan?
20 tahun lagi.
Ampun. Kasihan Papa, Oma.
Beranak aja terus.
Kucing aja nggak gitu-gitu banget kayak lu.
Dia juga capek.
Nah, lu enggak ada capeknya.
Gua nih yang capek ngurusin.
Indri masuk. Masuk.
Indri nggak mau.
Indri maunya di sini, Oma.
Iya, Oma ini mau marah.
Bagaimana Oma mau marah kalau kamu ada di sini?
Mas.
Oma jangan pukulin papa ya.
Oma jangan pukulin Papa.
Itu pancinya udah Oma buang.
Tapi nanti pukulnya pakai yang lain.
Ayo, enggak, cepetan, cepet.
Bagaimana Oma mau marah kalau kamu di sini?
Yang

Baru aja gue napas sebulan si Andri tamat kuliah.
Eh, lu udah bikin lagi yang baru.
Nanti kalau si Indra tamat kuliah.

Bikin lagi ya.
Ini yang terakhir, janji.
Dari dulu juga ngomongnya begitu.
Eh Rizal, lu lihat itu orang-orang yang seumur lu. Semua.
Itu pada mainnya di masjid, di musola, banyakin ibadah. Nah lu banyakin anak.
Dasar menantu nggak tahu diri, nggak bisa ngebiayain, nggak sanggup, tapi beranak terus.
Beb, ada apa, Beb? Indri hamil, Beb. Masih kecil udah bisa punya anak. Kita kapan, Beb?
Enggak, pokoknya enggak mau gue biayain. Mulai dari hamil, lahir sampai
Tamat sekolah, gue tidak akan biayai sepeser pun. Mau makan kek, mau enggak, mau.
Sekolah kek, mau enggak, jangan minta biaya dari gua. Paham? Paham?
Nggak tahu diri. Udah tahu nggak punya uang, minta pensiun lagi. Udah waktunya.
Mak, udah tua. Udah tahu tua, masih juga hamilin anak gue.
Kang.
Lihat, coba lihat. Iya Kang, benjol dikit Kang.
Kasian Pak Rijal.
Dia pasti malu.
Ayahnya siapa ya, Beb?
Nggak tahu, Beb.
Ayah bayinya mau bertanggung jawab.
Ndak bertanggung jawab.
Biar bisa kita adopsi.
Beb, tunggu Beb.
Indrinya kan masih hamil.
Anaknya belum lahir, Beb.
Takut keduluan orang.